Minggu dini hari, warga Jalan Kerja Bakti, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur.
Dikejutkan kemunculan seekor ular sanca.
Ular tersebut ditemukan di kandang ayam salah seorang warga.
Warga yang berusaha menangkap ular sempat kesulitan.
Karena ular sedang memangsa seekor ayam.
Setelah tertangkap, ular yang panjangnya sekitar 4 meter ini.
Menjadi tontonan warga sekitar.
Awalnya itu warga lagi menjaga di pos ronda.
Mendengar suara ayam bunyi, dia langsung nyenterin ke arah kandang.
Nah, diduga benar langsung ular itu lagi makan.
Udah dapat setengah badan, baru kita langsung eksekusi ularnya.
Rencananya, warga akan menyerahkan ular ini kepada petugas.
Suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Perikanan.
Atau KPKP Jakarta Timur.
Ardian Syabernadi, Jakarta.